Penggemar boyband asal Inggris Norwegia, A1, kembali diajak bernostalgia.
Boyband yang terkenal lewat lagu Every Time di era 90-an ini.
Baru saja menggelar konser 20th Anniversary Tour di Jakarta.
Konser kali ini sangat spesial.
Karena Paul Marazi yang meninggalkan A1 pada 2002.
Kembali tampil bersama Christian Ingebrigtsen, Mark Reed, dan Ben Adams.
Dengan formasi lengkap, konser kali ini menghadirkan kembali memori masa muda para penggemar mereka di Indonesia.
orang orang di sisi lain planet mereka tahu melodi dan lagu yang kita tulis sebelumnya
They know those melodies and those lyrics that we wrote back then still, and they represent a time of their youth, perhaps.
Para personel A1 mengaku takjub karena tak hanya kalangan 90-an yang menyukai karya mereka.
Anak muda zaman now pun banyak yang tahu hits mereka seperti Same Old Brand New You, Like a Rose, dan Caught in the Middle.
Rencana konser reuni pun terjadi begitu saja.
Paul mengaku tak ada niat khusus untuk mengusung konser dengan line up orisinal. We didn't really talk about business or the
paul mengaku tak ada niat khusus untuk mengusung konser dengan light up orisinal
You definitely got to come. We're going to have the best time ever. And here we are.
Suguhan konser dengan bumbu gerak tari khas A1 menjadi kejutan.
Mark Reed dan Ben Adams mengaku perlu sedikit modifikasi gerakan mengingat usia mereka yang sudah tak muda lagi.
Roni Satria, Jakarta.
Jakarta.